Anggota polisi diinformasikan diserang oleh terduga teroris di Mapolda Riau.
Dari tiga terduga teroris, seorang terduga teroris tertembak dalam peristiwa itu.
Dan polisi sampai sejauh ini masih melakukan penanganan di lokasi.
Karena ini merupakan informasi yang masih terus beredar viral.
Tadi juga sudah kami konfirmasi bahwa betul ada kejadian di sebuah lokasi.
Kemudian juga langsung dikejar oleh pihak kepolisian.
Namun masih belum diketahui ya identitas dari pelaku yang tertembak tersebut.
Dan apakah kelompok ini ada hubungannya dengan teror yang Apakah itu masuk
Dalam JAD juga ya?
Dan saat ini kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Zainul Hasan.
Selamat pagi menjelang siang.
Bang Zainul, bisakah Anda ceritakan kepada kami kronologi sebetulnya seperti apa?
Jadi sekitar pukul 9 pagi.
Tadi dua orang tidak dikenal atau diduga teroris dengan menggunakan mobil minibus.
Itu menerobos pintu gerbang Polda Riau dan menabrak sejumlah anggota kepolisian.
Dan juga beberapa orang teman rekan-rekan jurnalis yang hadir di sana.
Setelah menabrak tersebut, mereka keluar dengan menggunakan samurai.
Dengan ya mungkin dalam posisi seperti menyerang.
Polisi langsung melakukan tindakan.
Dua orang terduga penyerang tersebut ditembak dan sekarang posisinya dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Riau.
Kegiatan apa ya yang saat itu?
Kemudian apa sedang ada kegiatan apa kira-kira di Mapolda Riau?
Apakah sedang melayani masyarakat atau ada kegiatan khusus sehingga menarik perhatian dari warga di luar dari Mapolda? Kejadian.
Saat kejadian tersebut,
Kebetulan akan dilakukan ekspos tangkapan narkoba oleh Polda Riau.
Dengan mengundang rekan-rekan jurnalis yang ada di Kota Pekanbaru atau Provinsi Riau.
Nah, pada saat kejadian penyerangan tersebut, ini berarti berada di area depan Mapolda Riau begitu, Zainul?
Kedua pelaku tersebut langsung menerobos pintu gerbang Polda Riau, masuk ke halaman Polda Riau.
Dan sebelumnya memang menabrak beberapa anggota kepolisian dan teman-teman jurnalis yang ada di sana.
Lalu bagaimana dengan korban yang menjadi korban penabrakan tersebut?
Korban tabrakan tersebut saat ini juga mendapat perawatan, namun hanya mengalami luka ringan.
Lalu apakah sampai sejauh ini lokasi Mapolda Riau masih terus disterilisasi?
Zainul, apa langkah yang dilakukan oleh pihak kepolisian?
Saat ini di lokasi kejadian aparat kepolisian masih berjaga-jaga, mungkin melakukan pengamanan yang ketat.
Dan ruas jalan di sekitar Polda Riau saat ini disterilisasi, gitu, disterilkan untuk tidak dilewati kendaraan umum maupun masyarakat.
Seberapa jauh radius amannya, Zainul?
untuk pengamanan sendiri radius dari
Untuk pengamanan sendiri radius dari Polda jalan yang ditutup sekitar 100 meter, sekitaran Polda Riau.
Kita tahu Zainul bahwa sebetulnya kemarin juga kita pada pagi hari Senin pagi begitu ya ada penyerangan di Mapolda Surabaya, Jawa Timur.
Lalu sekarang ada di Mapolda Riau.
Bisakah Anda ceritakan kepada kami bagaimana lokasi Mapolda Riau ini berada?
Apakah hal ini
Juga yang menyebabkan terduga teroris itu melakukan penyerangan di sana?
Untuk kantor Polda Riau sendiri berada tepat di pusat kota Kota Pekanbaru.
Di mana juga berdekatan dengan beberapa objek vital lainnya seperti kantor gubernur dan beberapa kantor seperti kejaksaan dan bank swasta.
Memang letak kota.
Kantor Mapolda Riau ini cukup strategis.
Karena tempat berada di jantung kota Pekanbaru.
Ya, jika kita melihat dari peristiwa kemarin, memang di sejumlah Polres ini, Polres kemudian juga di markas Polda seperti itu sudah mulai ada penjagaan.
Ketat. Apakah Anda melihat hal itu juga dilakukan di Mapolda Riau pada pagi hari tadi?
Untuk penjagaan memang sejak terjadinya bom bunuh diri.
Di Surabaya, termasuk Polda Riau, langsung melakukan pengamanan yang ekstra ketat.
Di mana sejumlah pengunjung selalu diperiksa.
Namun pagi ini kedua pelaku tersebut langsung menerobos tanpa ini.
Ya, jadi langsung ada penerobosan dari pihak pengamanan begitu ya.
Padahal pengamanan sudah cukup ketat di sana.
Zainul, kita tadi juga sempat mendengarkan cerita Anda bahwa kronologi sebetulnya adalah terduga teroris ini kemudian masuk dengan menggunakan mobil begitu.
Dan pihak yang menggunakan sepeda motor mengeluarkan samurai begitu.
Berarti sebetulnya di sini ada beberapa pelaku yang sampai saat ini belum berhasil dikejar oleh kepolisian.
Untuk jumlah pelaku mungkin belum ada keterangan resmi dari pihak.
Dua orang yang berada di mobil minibus yang menerobos masuk ke Mapolda Riau itu sekarang sudah Ya? Sudah dilakukan tindakan, sudah ditembak oleh pihak kepolisian dan saat ini sudah berada di Rumah Sakit Umum Bhayangkara Polda Riau.
Baik, nanti kita akan coba konfirmasi ya jika memang sudah ada keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Untuk sementara terima kasih Zainul Ihsan sudah bergabung bersama kami.